Bella tidak akan menginjakan kakinya di rumah ini.
Kecuali dia langkahin dulu mayat saya.
Laura, kamu persiapkan aja pesta pernikahan Afif dan Cynthia.
Kasih saya waktu satu minggu.
Saya pastikan anak kita akan menikah.
Ibu tuh gak percaya sama ibu kamu, Afif.
Maaf kalau ibu ngomong seperti ini sama kamu, Afif.
Tapi kamu denger sendiri kan tadi Bella ngomong apa?
Kamu gak usah khawatir.
Bodyguard saya cuma pengen ngajarin anak-anak ingusan itu bagaimana cara memperlakukan wanita dengan baik.
kita mau masuk mandi
aku taunya kamu tau gak
gimana kalau citizen mocknya sendiri
menurutmu itu mulutnyaound
Aku

Kamu mau ke mana?
Biar bodyguard saya antar ya.
Kalian bertiga antar dia.
Ayo. Hati-hati ya.
Saya pinjam motor kamu.
Bajaga diri baik-baik.
Alhamdulillah kamu udah pulang.
Kamu tadi dari mana sama Afif? Hah?
Terus kenapa ada Cynthia di mobilnya Afif?
Yang nganter kamu siapa, Bel?
Bella, kamu kenapa, Nak?
Kamu kenapa?
Nak?
Apa yang sudah.
Dilakukan sama perempuan itu.
Ke dalam rumah ini.
Yang kamu pikirkan.
Beda banget. Dia itu gak mau sama kamu. Yang dia mau cuman apa yang kamu punya.
Ma, dengerin Afif dulu. Yang tadi itu kecelakaan, Ma. Kecelakaan. Dan Bella itu tidak seburuk apa yang Mama pikirkan.
Kamu ya selalu saja membela-bela. Hah? Bela terus perempuan itu.
Ini nih karena mama kebawa emosi. Ya udah, Afif ambil minum ya.
Udah. Ntar ya, Kak. Halo? Afif, sebenarnya apa sih yang kamu lakukan sama Bella? Semenjak
Pulang, Bella itu nangis terus. Dan dia tuh nggak ngomong apa-apa. Bella kenapa, Bu? Kamu kok malah tanya sama ibu sih?
Harusnya ibu yang tanya sama kamu.
Afif benar-benar nggak tahu, Bu.
Gak tau gimana sih?
Kamu kan terakhir yang bawa Bella.
Afif segera ke sana, Bu.
Aku rasa ya dia mau pergi ke mana lagi.
Kalau bukan ke rumah perempuan yang bikin kamu seperti ini.
Dan wow, luar biasanya perempuan itu.
Ternyata berhasil membuat Afif.
Tidak peduli sama kamu.
Walaupun sebenarnya kamu saat ini lagi keadaan sakit.
Tetep aja lu dia pergi.
Jadi aku rasa agak berat ya dengan rencana kita.
Jadi ya udahlah.
Sylvia, lupakan rencana untuk menjodohkan anak kamu dengan anak aku.
Laura, yang jadi menantu saya itu cuma Cynthia.
Gak ada yang lain.
Kamu tenang aja.
Bella tidak akan menginjakan kakinya di rumah ini.
Kecuali dia langkahin dulu mayat saya.
Laura, kamu persiapkan aja pesta pernikahan Afif dan Cynthia.
Kasih saya waktu satu minggu.
Anak kita akan menikah.
Ibu tuh gak percaya sama ibu kamu, Afif.
Tapi kamu dengar sendiri kan tadi Bella ngomong apa?
Laura sudah mendorong Bella.
Laura menggunakan Bella untuk menyakiti ibu kamu.
Tapi apa kenyataannya?
Ibu kamu menerima Laura dan anaknya.
Itu sudah menikah sama Bella, Afif.
Tunjukkan dong kalau kamu itu suami yang baik untuk Bella.
Kamu tuh tunjukin kalau kamu tuh selalu ada di samping Bella.
Jadi, ibu meminta Afif untuk meninggalkan mama.
Wanita yang sudah melahirkan Afif.
Afif, buka dong mata kamu, Afif.
Kamu jangan terus bela ibu kamu tanpa kamu melihat kenyataan yang ada.
Sekarang ibu tanya sama kamu.
Ngapain kamu menikah sama Bella?
Padahal kamu tahu kalau ibu kamu tuh gak suka sama Bella.
Kamu mau menyakiti Bella? Hah?
Kamu lihat kan?
Sekarang ini Bella menderita, Afif.
Tante gak akan ngebiarin kamu untuk menyakiti Bella.
Pergi kamu, Afif. Pergi.
Ibu gak mau punya menantu lemah seperti kamu.
Pergi kamu! Pergi!
Ma, Ma, Ma, aku mohon, Ma, jangan usir Afif.
Itu gak pernah ada di samping aku.
Afif selalu ngebela aku, Ma.
Apa Mama gak bisa lihat ketulusan di matanya?
Mama bisa menemukan cinta sejatinya dia itu adalah aku.
Cinta itu udah bikin kamu lemah, Bella.
Kami berdua akan melewati masalah ini, Ma.
Dan aku yakin kita bisa ngelewatin ini.
Bu, kalau kita bersama, kami akan bisa melewati semuanya.
Nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.